Video TikTok ini sempat membuat ramai media sosial, terutama warga Kota Bandung.
Video ini kemudian berkembang dengan berbagai macam narasi.
Mulai dari ibadah dilakukan di masjid hingga dugaan ajaran menyimpang.
Tim CNN Indonesia kemudian mendatangi langsung gedung tempat video tersebut diambil.
Gedung tersebut merupakan kantor Dewan Pengurus Daerah Kota Bandung Ahlul Bait Indonesia atau ABI.
Sebuah kelompok masyarakat Syiah yang telah berdiri sejak 1900.
Ini adalah ruangan yang digunakan oleh Jemaah Ahlul Bait Indonesia yang sempat viral beberapa waktu yang lalu.
Jadi di ruangan ini memang digunakan dalam ritual memperingati Hari Asyura.
Dan sempat juga diambil rekamannya kemungkinan dari lokasi seberang jendela yang ada di sini.
Dan saat itu juga lampu yang digunakan adalah lampu berwarna merah.
Ini untuk memperlihatkan bahwa suasana duka saat itu terjadi di kejadian di hari Asyura.
Yang ini yang juga menimbulkan persepsi dari masyarakat dan sudah diklarifikasi langsung oleh pihak dari Ahlul Bait Indonesia.
Bahwa peringatan tersebut dilakukan dari tanggal 1 hingga 10 Muharram.
Menurut Ketua DPD ABI Bandung, Rustana Adi, ritual yang dilakukan disebut sebagai maktam dan maktal.
Yakni ekspresi kesedihan dan pembacaan syair wafatnya cucu Rasulullah Husain bin Ali saat peristiwa di Padang Karbala.
Acara ini dilakukan setiap tahun mulai tanggal 1 hingga 10 Muharram.
Adi menyayangkan video tersebut disebar tanpa dilakukan klarifikasi langsung kepada mereka.
Harapan kami adalah mereka datang pada kami klarifikasi apa sih acaranya.
Apa sih yang sebetulnya terjadi gitu ya, tidak sebagai sebuah misalnya ritual.
Itu kan barangkali upacara peringatan biasa gitu ya.
Pengamat Timur Tengah dari Universitas Padjadjaran Dina Sulaiman menyatakan fenomena viralnya video dengan berbagai narasi ini terjadi.
Akibat ketidakpahaman masyarakat Indonesia terhadap budaya yang dilakukan penganut Syiah.
Tradisi memperingati Muharram 1 sampai 10 Muharram itu kalau di Timur Tengah itu udah dianggap biasa ya.
Pawai-pawai di jalan gitu ya.
Dan memang ada tradisi menepuk-nepuk dada, kemudian juga di majelis-majelis di apa kayak majelis taklim gitu ya.
Itu memang lampunya digelapkan, terus orang melantunkan lagu-lagu duka cita.
Warga Gegerkalong berharap kejadian ini tidak membuat wilayah mereka menjadi tidak kondusif.
Meski mayoritas warga memiliki perbedaan pandangan dengan kelompok Syiah,
Mereka tidak ingin konflik sosial terjadi.
Nah, ini bukan hanya harapan saya sendiri, tapi harapan masyarakat secara umum. Pertama,
Gegerkalong aman, ya, aman itu dalam arti tidak ada konflik sosial di antara masyarakat di sini.
Ini semuanya keluarga. Adapun ada kelompok-kelompok tertentu yang memiliki paham yang berbeda.
Dan paham Syiah itu kami berharap memang tidak berkembang.
Meski sempat ramai pada 28 dan 29 Juli,
Kondisi wilayah Gegerkalong saat ini sudah kembali kondusif.
Liputan CNN Indonesia, Bandung, Jawa Barat.